Penggemar kuliner rasa-rasanya sudah tidak asing dengan sajian dari bahan dasar satu ini, ikan bawal.
Ikan bawal bisa dibuat menjadi berbagai resep makanan.
Semua tergantung selera Anda.
Selamat datang pemirsa di segmen Sari Menjadi bareng sama Sera Fernando.
Dan ini adalah ikan bawal dengan jenis masakan yang paling saya suka.
Ada yang goreng, ada yang bakar pakai bumbu kecap.
Jadi ada rasanya pedes dan manis.
Kita makan dulu.
Ikan yang berpostur agak bulat dengan bentuk tubuh pipi ini.
Sering menjadi pilihan santapan karena dagingnya lembut dan rasanya yang gurih.
Jadi paling kalau misalnya makan ikan bawal itu enaknya dibakar sih pakai sambal kecap kayak gitu.
Karena dagingnya lebih banyak ya, nggak terlalu banyak duri gitu ya.
Dan saya lebih suka dibakar sama pakai sambal kecap gitu.
Mantap itu rasanya.
Mantep banget pakai sambel ya kan, kasih nasi dikit.
Ya tentu tidak lah.
Saya sudah ada di tempat budidaya ikan bawal tuh.
Ikannya lagi pada snack time, lagi pada makan-makan.
Tapi saya akan bersihkan dulu agar mereka selalu sehat, cepat besar, dan tidak gampang sakit.
Salah satu tempat budidaya ikan bawal yang menyediakan ikan dengan ukuran siap konsumsi untuk wilayah Jabodetabek.
Berada di Kecamatan Sawangan, Kota Depok.
Di tempat dengan luas 2000 meter persegi ini.
Terdapat belasan empang yang diisi oleh puluhan ribu ikan bawal air tawar beragam ukuran.
Ada yang beratnya mencapai 2 kg untuk seekor ikan bawal.
Kegiatan di tempat ini dimulai dengan membersihkan aliran air.
Sebab bila air di sungai tersumbat, ikan bawal berpotensi kekurangan oksigen dan rentan mati.
2010.
Dan for your information, ini kan ada di salah satu sungai kecil nih.
Si pipa-pipa ini tuh jadi kayak connecting untuk air satu sama lain.
Jadi selain harus dibersihkan secara berkala supaya airnya bisa ngalir.
memastikan juga nggak ada sampah yang nyangkut
Soalnya kalau udah sampai ikannya gampang mati.
Awalnya sekitar tahun 2005, lokasi di aliran Kali Angsana ini adalah lahan tidak produktif.
Namun diubah oleh Abdul Malik.
Jadi tempat yang mendatangkan pundi-pundi rupiah.
Wah, susah juga, Rek.
Kalau dihitung-hitung nih ya, lumpurnya kurang lebih hampir sedengkul saya.
Jadi ketika saya nginjak ini tuh sudah base-nya nih.
Tapi ketika saya menjejakkan kaki,
Loh, kok tidak naik-naik saya?
Selain membersihkan sampah yang menyumbat.
Kami juga mengganti sekat yang terbuat dari kawat ini.
Untuk mencegah ikan dari satu kolam bercampur dengan kolam lain.
Biasanya ikan bawal di tempat ini diberi pakan 2 sampai.
Tiga kali dalam sehari. Selain pelet ikan, biasanya ikan bawal juga diberikan makanan sayur-sayuran.
Atau rerumputan untuk menambah variasi pakan ikan. Selain makan pelet, dikasih juga makanan yang
Dedaunan supaya ada variasinya. Biasanya ini untuk snack mereka. Kalau kebutuhan makanan.
Utama ya, kebutuhan yang utama biasanya dari pelet karena sudah begitu banyak kandungan di dalamnya.
Untuk snack dan cemilan, nah, ada daunan di daunan ini. Manfaatnya ikan makan ini untuk Selain kondisi air dan kebersihan kolam, pemilihan
Pakan yang berkualitas dapat mempercepat pertumbuhan ikan bawal. Masih kecil, umur 2.
Bulan. Yang dikasih snack itu biasanya yang butuh makanan biar makin cepat besar. Ini yang usianya
Tanggung, usia remaja. Ikan bawal dari ukuran bibit bisa dipanen 4 sampai 5 bulan kemudian. Jangan.
Sampai lupa memberi makan ikan bawal ya, karena jika kelaparan, bawal.
Bisa jadi kanibal. Dalam sehari, bapaknya ini bisa ngabisin kurang lebih sekitar 5 karung.
Makanan ikan atau pelet. Dan satu karungnya kurang lebih 30 kilo, artinya sehari 150 kilo.
Pembersihan kolam sudah, pemberian pakan juga sudah. Waktunya.
Panen. Tapi saya harus terlebih dahulu belajar menangkap ikan bawal yang sudah ada di.
Bak penampungan. Oh. Gampang banget kan? Oh ya, kayaknya gampang banget ini. Satu tangan, tiup aja. Tuh. Dia kata kelomang ditiup.

Untuk ditangkap karena licin dan sirip yang bisa melukai tangan.
Ketika panen, jangan digenggam terlalu kencang karena ikan akan melawan.
Tapi juga jangan dipegang terlalu kendur karena ikan akan mudah meloloskan diri dari tangkapan.
Ngegenggamnya jangan terlalu kencang, terus angkatnya langsung set.
Nah, giginya tuh.
Ar. Badannya besar, sisiknya kecil, aum.
Selain bentuknya yang sekilas mirip ikan piranha, ikan bawal juga mirip dengan manusia, yaitu di bagian giginya.
Gigi ini berfungsi untuk memecah biji bijian atau buah serta makanan yang akan dimakan.
Oke, waktunya panen di kolam utama.
Jaring akan ditarik mengelilingi kolam hingga ikan bawal terperangkap dalam satu bagian saja.
Ini ada.
Ini yang bikin sakit nih, di bawahnya ini kan masih tanah ya.
Bener-bener literally tanah begini nih.
Di tanah-tanah itu kadang baunya tuh ada batu-batu yang tajam.
Kalau mau pakai alas gerak yang nggak leluasa, bentar lagi.
Ntar dulu, Pak. Ada batu gede banget.
Oh, tiba-tiba saya berdiri tinggi begini.
Tancapkan juga bambu-bambu untuk menahan jaring, sehingga ketika ikan bawal yang agresif ini berusaha melompat ke sisi kolam yang lain.
Jaring tidak mudah rubuh.
Pisahkan ikan bawal di dua tempat penampungan.
Yang pertama ukuran siap konsumsi, yaitu 200-300 gram.
Yang kedua, ukuran sangat kecil di bawah 200 gram.
ini kecil atau gede pak
Dek, siapa Dek?
Ya, ya, yo, yo, yo, yo. Ya, maaf, maaf, maaf.
Kita lanjut panen lagi.
Dia kecil-kecil, tenaganya gede sekali.
Sekali panen, tempat ini bisa menjaring hingga 1 ton ikan bawal.
Nah, dalam proses panen biasanya tidak berlangsung selama sehari, namun beberapa hari karena banyaknya jumlah ikan.
Wah, ya dipijit tiga dia berdarah, man.
Udah sah ya?
Nah, kata bapaknya kalau udah tergigit, terham, udah sah jadi tukang ikan.
Dan benar saja, tangan saya terluka ketika proses panen.
Untung hanya luka kecil.
Oke, kita harus lebih berhati-hati ya.
Kemudian timbang ikan bawal dan pindahkan ke kolam yang lebih kecil.
Ini memudahkan pembeli yang datang langsung ke lokasi untuk memilih ikan bawal yang diinginkan.
Tapi ikan yang berukuran sangat kecil atau di bawah standar tidak langsung dijual.
Harga 1 kilogram ikan bawal bervariasi.
Bawal berukuran besar sekitar 500 gram dijual Rp40.000 hingga Rp50.000 per kilogram.
Sementara ikan bawal yang berukuran lebih kecil, sekitar 100 sampai 200 gram, dijual 30

Untuk dikonsumsi, ikan bawal juga digemari oleh para pemancing.
Ikan bawal itu agak rakus ya, jadi pemancing itu dia senang dengan tarikannya.
Bila di total, omset tempat ini mampu meraup 10 sampai 30 juta setiap pekan.
Ya, setiap pekan.
Ya, walau memiliki omset fantastis, tidak selamanya bisnis ini memiliki kisah yang manis.
Itu pernah kejadian airnya nggak masuk.
Kalau ini kan air lancar tuh.
Nah itu akhirnya nyumpel, pembuangan nyumpel, ikan mati semua.
Pernah mati itu tahun 2019, mati hampir kurang lebih 3 ton itu mati.
Dan ini waktu yang saya tunggu-tunggu, waktunya mencicipi ikan bawal yang telah saya panen.
Kalau gurame yang di Empang, beberapa kali kan saya makan itu agak ada rasa dalam.
Tanda kutip tanah ya.
Nah, jangan pelit kalau gunakan air untuk mencucinya.
Dan juga tambahkan bumbu-bumbu seperti ada pakai jahe, bisa juga pakai daun jeruk juga ketika lagi diungkep lah dalam tanda kutip.
Biar tidak ada rasa tanahnya tersebut.
Dan kalau sudah bersih, sudah clear semua, rasanya cenderung manis.
Karena dia masih segar.
Ibunya mantap, gorengnya crispy.
Manisnya pendapatan dari bisnis ikan bawal tentu menggiurkan, termasuk untuk saya.
Tapi butuh komitmen dan konsistensi dari hari ke hari untuk menjaga dan memelihara ikan bawal sampai mencapai ukuran siap konsumsi.
Nah, ada yang mau coba membudidayakan ikan bawal? Hati-hati ya, terluka tangannya seperti saya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Depok, Jawa Barat.